Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan.
Jadi pertama, pemerintahan ke depan adalah pemerintahan yang diusung oleh Partai Golkar.
Jadi ini adalah bagian Partai Golkar adalah bagian dari pemerintahan mendatang.
Jadi tentunya ini memperkuat konstruksi dan postur pemerintahan selanjutnya.
Masalah DPR nanti kita akan putuskan pasca dilantiknya DPR 1 Oktober nanti.
Partai Golkar tidak pernah merebut, kita ikut mekanisme yang ada.
Ya, dan tidak ada skenario.
Terima.
Kasih Pak Airlangga, saya Radit dari liputan6.com. Terkait Munas, apakah sudah di
terkait munas apakah sejadinya keberuntungan tadi di raka pleno
Kita akan bicara kemenangan pileg dan pilpres.
Jadwal Munas nanti di bulan Desember.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan, lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Program-program Kompas TV melalui siaran.
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,